Saudara, Presiden terpilih Prabowo Subianto menyatakan pemerintahan yang ia pimpin nanti tidak akan kompromi terhadap korupsi.
Prabowo menegaskan tidak akan gentar berantas korupsi demi menghilangkan kemiskinan dari Indonesia.
Pernyataan disampaikan Prabowo saat buka puasa bersama tim pemenangan pemilu Senin kemarin.
Menurut Prabowo, salah satu upaya meminimalisasi praktik korupsi dengan menutup semua kebocoran anggaran.
Prabowo juga menegaskan kemenangan Prabowo Gibran merupakan simbol cita-cita rakyat Indonesia.
Dan saya tidak gentar. Saya ingin menghilangkan kemiskinan dari bumi Indonesia.